Mau bertamu dengan baik-baik.
Nenek kenapa nggak mau menerima kami?
Izinkan kami untuk berbicara.
Kepada nenek sebentar aja.
Maafin teman kami ya, Nek.
Dia memang emosian.
Kita cuma mau nanya sebentar aja kok, Nek.
Ada apa kalian sebenarnya?
Saya lagi mencari.
Anda dilindungi aura goib.
Saya tidak bisa membantu.

Aku harus mencari anakku.
Buat kalian semua.
Coba-coba masuk ke
Lalu bagaimana dengan nasib Raja Langit?
Aku belum tahu pasti.
Nasib Rajo Langit di dalam kumayan.
Kalian jangan masuk kumayan.
Karena ini akan membuat leluhur marah.
Kalau sampai leluhur marah.
Masalah akan bertambah menjadi besar.
Tentang hilangnya Raja Langit di Kumayan.
Ini merupakan peringatan bagi kita semua.
Kami akan mematuhi perintah Datuk.
Biarlah aku yang menjaganya.
Kiratu sedang gelisah.
Apa sebenarnya sedang terjadi?
Kau selidiki perempuan itu.
Aku tidak bisa menembus aura sejatinya.
Dia dilindungi oleh kekuatan mistis yang sangat kuat.
Dan aku merasa laki-laki yang melindunginya.
Baik, Kiratus.
Itu emang tugasku.
Mungkin suaminya, Ki.
Aku merasa perempuan itu ada hubungannya dengan Inye.
Pelan tapi pasti.
Kita akan bisa menemukan Inyek Kumayan yang lain.
Benar sekali, Kiratus.
Sakti itu memang keturunan dari salah satu Inyak.
Waktu pertama sekali.
Saya mengambil Sakti 17 tahun yang lalu.
Dari desa Kumaya.
Di sana saya menemukan tujuh inyek.
Yang kekuatannya sudah melemah.
Akibat pertarungannya dengan bangsa siluman.
Yang tak pernah berujung.
Selidiki siapa sebenarnya perempuan itu.
Baik, Kiratus.
Saya akan segera selidiki. Nek, Nek. Nek, Nek, Nek, Nek. Nek. Maaf, Nek. Tapi
Ada apa kalian sebenarnya?
Kita belum makan dari kemarin.
Terima kasih nih.
Terima kasih, Ando, sudah menerima kami.
Sebelumnya kami minta maaf.
Tujuan kami ke sini.
Itu untuk mencari suatu desa yang bernama Kumayan, Andung.
Apa antum tahu?
Saya tidak tahu apa-apa.
Nenek kenapa sangat gugup saat kita tanya soal Kumayan?
Kalian orang kota.
Kalian tidak tahu.
Kalau di sini pantang menyebut-nyebut nama desa itu.
Percuma kalian mencari desa itu.
Apa itu benar, Nek?

Boleh saya tahu?
ini diman raidnya
Kalau boleh saya tahu.
Cucu nenek tuh sakit apa ya?
Ini sudah malam.
Kita butuh sekali penjelasan dari nenek.
Kita harus tahu cucu nenek itu seperti apa.
Saya pernah mimpi soal boneka itu.
Kau jangan mengada-ngada.
Boneka itu dengan mimpi kau.
Saya betul-betul pernah memimpikan boneka itu.
saya harus bertemu dengan cucu nenek
Saya harus bertemu.
Cucu nenek sedang tidak ada di sini.
Dia sedang pergi.
Kalian geledah rumah ini pun.
Kalian tidak akan menemukannya.
Sekarang sebaiknya kalian pulang.
Kami akan pulang.
Terima kasih sudah menerima kami, Nek.
Terima kasih, Nek.
Terima kasih nih.
Sekarang apa yang harus kita lakukan?
Desa Kumayan susah banget dicari.
Masalah kita sudah semakin banyak.
Dan banyak juga yang mengincar kita.
Kau benar, Ki.
Kita nggak punya cara lagi buat nyari desa itu.
Menyebut nama Kumayan saja.
Sudah banyak yang takut.
Masih beruntung kita semua masih bisa berkumpul di sini.
Beberapa kali nyawa kita hampir hilang.
Gue setuju banget sama Putra.
Mau pulang ke Jakarta.
Ya, pulang.
Masjid.
keh keh keh
keh keh keh
keh keh keh
Di.
Bagaimana dengan kau, Kay?
Kau mau balik ke Jakarta?
Ya udah, besok pagi-pagi.
Kita nyari bus buat ke Jakarta.